Senin pagi pukul 6, Laksmi Via telah siap dengan seragam sekolahnya.
Murid kelas 1 sekolah dasar ini wajib sarapan di rumah.
Karena selama pembelajaran tatap muka terbatas,
Sekolah tempatnya belajar tidak memperkenankan murid membawa makanan ke lingkungan sekolah.
Untuk menjaga daya tahan tubuh, ia pun rutin mengkonsumsi vitamin.
Pembelajaran tatap muka menjadi tantangan tersendiri bagi Ria, ibunya.
Awalnya Ria sempat khawatir bila anaknya yang masih berusia 7 tahun ini melakukan kegiatan belajar di sekolah.
Namun kini ia yakin anaknya bisa menerapkan protokol kesehatan dengan baik selama berada di sekolah.
Memakai masker dengan baik dan membawa masker cadangan.
Terus membawa hand sanitizer.
Saya yakinkan ke anak-anak untuk menjaga agar tidak tertular.
Atau dia dalam keadaan.
Sehat-sehat saja ya, menjaga jarak dengan teman.
Tidak ada lagi salaman dengan teman.
Di sinilah Laksmi Via melakukan pembelajaran tatap muka.
SD Negeri Klender 04 Jakarta Timur.
Selama berada di sekolah, ia dan murid lainnya melakukan pembelajaran tatap muka.
Dengan menerapkan protokol kesehatan ketat.
Nah, dari awal begitu masuk, kita juga memperhatikan anak satu persatu.
Supaya mereka benar-benar menjaga protokol kesehatan.
Berbeda dengan Laksmi Via,
Rifa lebih memilih tetap melakukan pembelajaran jarak jauh.
Murid kelas 5 SD berusia 10 tahun ini tak mendapatkan persetujuan dari orang tuanya.
Untuk mengikuti pembelajaran tatap muka.
Ia pun belajar secara daring di rumahnya.
Dalam kondisi yang kita amati sejak

Kita sudah tahu ada kebijakan pemerintah untuk pembelajaran tatap muka terbatas.
tapi itu batal karena kita tidak bisa membelajar tatap muka terbatas
Ada lagi lonjakan.
Nah, itulah yang sebabnya kami masih belum yakin.
Dan kami merasa bahwa wabah ini belum terkendali dengan baik.
Pembelajaran tatap muka atau PTM terbatas kini mulai diterapkan oleh banyak sekolah di Indonesia.
Selama kebijakan PTM diberlakukan, para orang tua diwajibkan melakukan pendampingan kepada anak-anaknya.
Jangan sampai kasus COVID-19 diwarnai dengan kemunculan klaster sekolah.